Inilah rekaman CCTV saat Gunung Semeru mengalami erupsi dengan tinggi kolom letusan mencapai 1.500 meter.
Letusan yang terjadi pada Minggu pagi ini mengarah ke wilayah Tenggara atau kawasan Besuk Kobokan.
Meski begitu, material erupsi gunung tertinggi di Pulau Jawa ini tidak mengakibatkan hujan abu.
Sudah konfirmasi kepada pos pengamat Gunung Api Semeru yang ada di Gunung Sawur.
Bahwa ini hanya sebatas fenomena alam dari Gunung Semeru.
Ada asap letusan tipis putih setinggi sekitar 1.500 meter ke arah itu tenggara.
Dan BPBD tetap menghimbau kepada warga masyarakat di seputaran Gunung Semeru.
Tetap hati-hati dan waspada.
Karena Gunung Semeru saat ini masih
Statusnya siaga level 3.
Petugas mengimbau kepada masyarakat agar tidak beraktivitas di sektor tenggara.
Di kawasan Besuk Kobokan sejauh 13 km dari puncak.
Warga juga diminta waspada potensi awan panas guguran.
Di sepanjang aliran sungai yang berhulu dari Gunung Semeru.